Di tengah maraknya makanan baru, roti gempol, roti yang dibuat dengan peralatan rumahan masih digemari warga Kota Bandung, Jawa Barat.
Selain cara membuat rotinya, suasana toko pun dipertahankan seperti toko tempo dulu.
Warga kota Bandung sudah lama mengenal roti gempol, terutama roti bakar gandumnya yang dibakar menggunakan kompor plat.
Roti lainnya yang juga disukai adalah roti bakar dengan daging, telur, dan keju yang dicampur jadi satu.
Selain rotinya yang tebal dan isinya yang banyak, ciri khas roti bakar ini adalah mayonesnya yang diracik sendiri oleh pembuat roti.
Varian lainnya yakni roti bakar manis.
Sebelum bernama Roti Gempol, nama toko ini adalah Prince Bakery. Tapi kemudian diganti sesuai alamatnya di Jalan Gempol.
Roti gempol sebenarnya berasal dari Salatiga, Jawa Tengah.
Usaha yang dirintis pada 1960 ini dibawa ke Bandung oleh pemiliknya Lydia Usman Kusnadi pada Ini yang jadi ciri khas roti gempol ini adalah roti gandum ya. Oke, yang ini aja deh, roti setengah asin.
Sejarahnya itu dari orang tua saya, karena tidak ada yang meneruskan.
Dulu di Salatiga dari tahun 50-an lah ya.
Sisa tiga, terus si Dadang meneruskan.
Dan saya merasa bahwa orang tua saya ini menyekolahkan anak-anaknya.
Semua dari hasil roti.
Jadi setelah saya menikah, terus saya bicara dengan suami saya, yuk kita bikin roti, kok kasihan orang tua saya, kok nggak ada yang nerusin.
Saya bikin kecil-kecilan dulu, hanya sedikit gitu.
Dan mungkin karena roti gandum ini roti yang sehat dan roti saya ini roti kuno, jadi ya mungkin banyak disegani orang.
Roti ini hanya menjual roti tawar dan manis.
Dan baru mulai menjual roti bakar gandum 7 tahun lalu.
Toko ini selalu ramai dikunjungi pembeli.
Oh, sudah sering banget.
Kenapa tertarik beli roti gempol? Eh.
Mungkin variasi rasanya ya.
Di sini ada roti manis, ada roti asinnya gitu.
Jadi kalau beli itu dua-duanya.
Jadi rotinya juga tebal.
Terus isinya juga banyak ya.
Baru dua kali.

Kenapa tertarik beli roti gempol?
Karena rotinya beda dari yang lain gitu.
Apa sih yang menjadi pembeda atau ciri khas?
Dia roti gandumnya sih yang ciri khasnya gitu.
Sama isinya yang komplit itu ada daging, keju, telurnya tuh enak.
Toko roti Gempol buka sejak pukul 7 pagi hingga 9 malam.
Harga rotinya berkisar antara Rp10.000 hingga Rp50.000.
Tergantung jenis roti dan topping.
Pemiliknya mengklaim roti-roti di sini dibuat tanpa bahan pengawet.